Sebentar ya, Ma.
Enak aja, angkat sendiri dong.
Ada tas mama di bagasi.
Walaupun aku gak suka sama Nisa.
Ada benarnya juga.
Kenapa aku nggak lenyapkan Dewi?
Bicara mengenai hal apa?
Aku rasa mungkin lebih baik.
Kamu tidak lagi.
Tinggal di rumahnya Bu Retno.
Kalau kamu di sana.
Kamu akan kecapean.
Kamu mungkin akan stres di sana.
Jadi mungkin lebih baik kamu.
Aku pikirin buat kamu.
Aku pikirin juga buat Abi, buat semua orang. Kan kamu.
Kamu harus fokus kesehatan kamu sendiri ya.
Pokoknya lebih baik kamu keluar aja dulu mungkin dari rumah itu.
Kan.
Aku tetap akan berobat.
Aku jalani semua prosedurnya.
Aku rasa aku tetap istirahat dan gak mungkin aku kecapean.
Aku jaga diri aku.
Gak mungkin aku meninggalkan Mama Retno dalam keadaannya seperti ini.
Aku harus menjaga dia.
Aku harus mendampingi dia.
Tapi kamu tolong jaga diri.
Dan kalau kamu butuh apa-apa,
Beneran deh hubungin aku.
Atau sebaiknya kamu gak usah masuk ke dalam.
Mama juga sepertinya nanti.
Nanti ya lebih baik kamu jagain dia.
Aku juga harus pulang, belum mandi.
Aku pamit dulu ya.
Aku tahu kamu menginginkan yang terbaik buat aku.
Abi dan Mama Retno juga sangat penting bagi aku.
Halo, please.
Jangan mentang-mentang Mas Fahri ada di pihak kamu.
Terus kamu pikir kamu aman, Dewi?
Kamu dengar baik-baik ya.
Kamu itu gak ada apa-apanya.
Dan sampai kapan pun kamu gak akan bisa mengalahkan aku.
Kamu kan sudah dengar sendiri apa kata Mas Fahri.
Dia yang gak mau kembali sama kamu.
Sebentar lagi dia akan mau.
Karena ini tentang Abi.
Dan juga posisi kamu yang ada di rumah Mama Retno.
Apa yang kamu rencanain?
Ini bukan rencana.
ini kenyataan dewi
Kamu harus ingat.
Dengan siapa sekarang kamu berbicara?
Istri dari almarhum Bayu Samudra.
Pewaris tunggal dari keluarga Haryo Kusumo.
Dan ibu kandung dari Abimanyu.
Jadi.
kamu ini bahkan bagian dari situ
buku yang luar biasa
mei tau aku yang bilang itu rupanya
Kamu hanya seperti sampah.
Yang kapan aja bisa aku buang sesuka hati aku.
Kamu pikir lagi.
1000 kali lipat.
Dan kamu ingin memiliki Mas Fahri.
Pikirin lagi ya.
Karena sebentar lagi.
Abi dan keluarga Haryo Kusumo.
Akan ada di genggaman aku.
Dan akan nurut sama aku. Permisi.
Bi, Tante Dewi kapan pulang? Aku udah kangen banget.
Sama Tante Dewi.
Itu Bibi belum tahu.
Apa Oma tambah parah sakitnya?
Mudah-mudahan Oma Retno.
Cepat sehat dan cepat pulang.
Am lagi ya.
Jangan datang, jangan datang.

bau di mana saja
Angkat sendiri dong. Tasnya aja.